Ya pemirsa, kegiatan anak-anak zaman sekarang tidak pernah lepas dari gadget.
Namun untuk mengisi liburan, aktivitas luar dan juga dalam ruangan bisa menjadi pilihan yang lebih sehat bagi Anda untuk bersama buah hati Anda.
Jadi jangan sampai terlewatkan ya, banyak juga manfaat yang bisa didapat dari berbagai aktivitas ini.
Seperti apa? Kita simak informasinya untuk Anda. Musim liburan telah tiba. Banyak aktivitas yang bisa dihabiskan.
Menyenangkan, namun juga positif. Buah hati bisa melakukan banyak aktivitas fisik yang baik untuk kesehatan dan perkembangan anak.
Atau mengajak berlibur ke tempat-tempat baru bisa menjadi pilihan aktivitas mengisi liburan.
Ini dapat menambah pengalaman baru, juga berkesan dan tidak membosankan.
Namun, jika terkendala dengan waktu yang terbatas, banyak aktivitas yang sebenarnya bisa dilakukan dan tentunya juga akan menyenangkan di rumah.
Selain itu, tentu saja aman dan juga hemat biaya.
Orang tua bisa menghabiskan waktu bersama.
Buah hati di rumah dengan berbagai aktivitas seperti aneka permainan.
Permainan menyusun balok plastik seperti ini juga bisa melatih kreativitas berpikir anak.
Selain itu, anak juga bisa berimajinasi dengan membuat berbagai bentuk yang mereka inginkan.
Namun aktivitas dalam rumah ini jangan berhubungan dengan gadget dan elektronik.
Jika anak Anda ingin bermain gadget untuk menghabiskan liburan, Anda harus waspada.
Penggunaan gadget untuk bermain game dalam waktu berlebihan.
Bisa memunculkan sejumlah efek negatif bagi anak.
Yogi Prayoga, CNN Indonesia.